Persoalan wisata halal di Bali telah selesai dibahas antara pemerintah Provinsi Bali dan Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif menyerahkan pengambilan keputusan mengenai wisata halal kepada pemerintah daerah.
Konsep pariwisata Bali tetap mengedepankan wisata berbasis budaya yang berkarifan lokal, berkelanjutan, dan sehat.
Dalam kunjungan kerja selama 2 hari di Bali, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif
Sandiaga Uno bertemu dengan sejumlah pihak, termasuk membuka pameran seni di sebuah galeri di Sanur, Bali.
Sebelumnya dalam kesempatan bertemu Gubernur Bali, sejumlah persoalan dibahas terkait langkah strategis.
Membangkitkan sektor pariwisata dan ekonomi kreatif di Provinsi Bali, termasuk soal wisata halal.
Visi pariwisata Bali ini sesuai dengan Pak Gubernur.
Kemarin sudah disampaikan berbasis budaya yang berkearifan lokal.
Berkelanjutan dan sehat.
Selesai pembahasannya bahwa pariwisata Bali berbasis budaya, berkearifan lokal, berkelanjutan, berkualitas, dan sehat.
Dan Pak Gubernur dan Pak Wakil Gubernur yang akan memberi pernyataan selanjutnya.
Jadi kita di pusat ini jangan saling silang pendapat sama daerah.
Di sini sudah disepakati daerah yang akan mengambil kebijakan, kami akan mendukung.
Sementara itu dalam pertemuan dengan sejumlah pelaku UMKM di Bali.
Menparekraf mengaku mendapat banyak masukan dari Gubernur Bali dalam upaya pemulihan sektor pariwisata dan ekonomi kreatif.
Sandiaga Uno mengatakan siap memperjuangkan perluasan dana bantuan untuk dunia pariwisata.
Dengan pendekatan pinjaman lunak sesuai permintaan pemerintah Provinsi Bali.
Juga kita perjuangkan permintaan Pak Wagub dan Pak Gubernur.
Sebuah pendekatan soft loan.
Jumlah 9,9 triliun rupiah.
Kepada para pelaku sektor pariwisata di korporasi.
Pinjamannya quote unquote lunak begitu.
Diharapkan jangka waktunya panjang.
Dan suku bunganya juga yang sangat bersahabat.